Tenanglah kau di dalam sana.
Sambil kau merenungkan.
Perbuatan jahatmu itu.
Aku tidak sengaja.
Menghancurkan batu itu.
Kau berhutang padaku.
Lalu kenapa kau mengamuk di sini?
Telah membuat tanganku sakit.
Aku harus mengeluarkan.
Tenaga dalamku untuk
Mengobati sakit tanganku ini.
Berani sekali orang.
Mengganggu semedi.
Siapa kau sebenarnya?
Kenapa kau tidak menjawab pertanyaanku?
Apa aku harus
Memaksamu untuk bicara.
Apa yang kalian cari?
Pecundang dari Pajajaran.
Akhirnya kita bertemu kembali.
Lancang sekali kamu.
Diam kau, Amuk Marugo.
Mau apa kau di sini?
Itu semua terserah padaku.
Karena itu bukan urusanmu.
Rompang, sedang apa kau di sini?
Justru aku yang harus bertanya, sedang apa kau di sini?
Aku sudah terjebak di sini selama 5 tahun.
Santang yang memenjarakan aku.
Lepaskan bayi itu.
Tidak, bayi ini akan menyempurnakan ritualku untuk menjadi siluman landak.
Lepaskan aku, Kian Santang.
Tenanglah kau di dalam sana.
Sambil kau merenungkan perbuatan jahatmu itu.
Aku tidak sengaja menghancurkan batu itu.
Berarti kau berhutang padaku.
Lalu kenapa kau mengamuk di sini?
Aku melampiaskan amarahku.
Karena tongkatku dihancurkan oleh.
Jadi kau juga dikalahkan oleh Kian Santang.
Bahkan tongkatmu sampai dihancurkan.
Sungguh memalukan, Rompang.
Kau juga harus mengakui.
Kalau Kian Santang itu orang hebat.
Kau juga kalahkan.
Tapi mungkin lain ceritanya.
Kalau kita bekerja sama.
Menghabisi Kian Santang.
Lalu apa rencanamu?
Kian Santang sekarang sedang sekarat.
Sukma dan jasadnya berpisah.
Ini kesempatan kita.
Aku sedang tidak mau mencari masalah denganmu.
Sekarang kau katakan.
Di mana Walang Sungsang?
Kau mencari rakamu.
Atau kalian berdua.
Apa untungnya bagiku?
Setelah kau bekerja sama denganku.
Aku tidak akan segan-segan untuk mengangkatmu menjadi punggawa di istana ini.
Sudah kubilang kepadamu.
Kalau aku tidak butuh jabatan murahan seperti itu.
Karena yang kubutuhkan adalah.
Apa kau bersedia memberikan nyawamu kepadaku?
Aku benar-benar sangat begitu muak.
Mendengar tertawa busukmu ini.
Tidak usah ikut campur kau, Amuk Marugo.